Walaupun tidak sesignifikan untuk ayam negeri dan juga ayam negeri yang dipotong file.
Lu gak dibawa gara gara adik kelas lu dibawa yang junior.
Itu ya kalau nggak salah depannya dari R deh.
Jadi tidak ada di dalam hukum security itu tidak ada yang secure.
Jadi kita dengan Undang-Undang P2SK kita semakin kuat untuk menangani kegiatan-kegiatan ilegal di sektor jasa keuangan ini.
Bu Atalia ini kan baru terpilih jadi anggota DPR RI.
Untuk menemukan ada tidaknya pelanggaran terhadap ketentuan di sana.